Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show dan kita masih bersama dengan Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Republik Indonesia.
Sekaligus politikus Partai Gerindra Sandiaga Uno.
Ke mana arah politik seorang Sandiaga Uno akan berlabuh, kita akan lanjutkan lagi.
Pak Sandi, Anda ini beberapa kali muncul hadir secara terang-terangan di acaranya P3.
Ini maksudnya gimana? Melirik P3 untuk jadi skoci atau gimana, Pak?
Saya diundang dan saya bukan pertama kali diundang di partai politik.
Karena kan kalau kita bertugas di eksekutif tuh mitra kita DPR RI, Komisi 10 ini teman-teman semua kan.
Dan mengundang kadang-kadang bicara mengenai pariwisata, kadang-kadang bicara mengenai ekonomi kreatif.
Terakhir di Pamekasan kita bicara mengenai desa wisata.
Dan ini bukan pertama kali saya diundang di P3, sudah berkali-kali sebelumnya saya pernah diundang oleh teman-teman dari partai lain juga.
Dan ya sebagai sahabat ya tentunya hadir dengan harapan kita bisa membangun silaturahim, kebersamaan.
Dan menurut saya sebagai eksekutif diundang mitra di mitra kerjanya ya.
Hadir di acara P3 dibandingkan acara partai lain? Karena paling sering mengundang mungkin. Oke, jadi kalau ada partai lain mengundang, Anda juga akan hadir?
Pasti saya akan penuhi undangannya.
Sebisa saya akan hadir dan.
Saya tuh setiap hari mungkin ada 12 sampai 15 kegiatan.
Karena menurut saya bersilaturahim itu memperluas wawasan kita.
Dan di saat ekonomi dan khususnya sektor saya pariwisata dan ekonomi kreatif ini perlu dukungan semua pihak.
Tentunya silaturahim itu ya selain memperpanjang umur juga membukakan peluang rezeki yang berlimpah.
Anda melihat peluang dicalonkan dari P3 nggak?
Sekali lagi Nana, itu adalah ranahnya partai politik untuk mencalonkan.
Ya, kalau P3-nya kemudian mempropos Anda untuk Pak Sandi.
P3 akan mengusung Anda sebagai capres ataupun cawapres, Anda mau nggak?
Ya, tentunya itu kan butuh gabungan partai politik.
Dan nanti seandainya ada pembicaraan itu disampaikan ke saya.
Saya akan sampaikan juga bahwa saya ini kader Partai Gerindra.
Tentu saya harus konsultasikan dengan Pak Prabowo.
Jadi itu menurut saya fatsun yang tepat.
Seandainya ada seperti itu dan keputusan Pak Prabowo seperti apa.
Kader yang tegak lurus akan saya patuhi.
Kalau Pak Prabowo melarang untuk tidak usah kemudian hadir di acara-acara partai lain.
Kemudian tidak perlu dicalonkan oleh partai lain.
Ya, itu kalau menjadi keputusan dan ada dalam bentuk arahan langsung dari beliau.
Ya harus kita ikuti arahan dari beliau.
Di mana partai saya bergabung.
Waktu itu calonnya itu ada 9.
Dan dikerucutkan 7, 5.
Saya yang pertama kali berinovasi waktu itu.
Partai PDI Perjuangan membuka satu proses untuk menjaring calon gubernur dan calon wakil gubernur.
Saya telepon, saya ingat ke Pak Prabowo, Pak.
Ini ada proses.
Pencalonan dari partai lain.
Bulan ini PDIP, bulan depan PKB.
Oh ikut, ikut aja semua.
Itu perintah beliau.
Buka peluang silaturahim.
Seribu teman kurang, satu musuh kebanyakan.
Itu yang disampaikan Pak Prabowo.
Tapi kan ini nggak ada perintahnya Pak Prabowo juga.
Jadi berangkat dari situ.
Kan memang proses belum dimulai.
Belum ada pendaftaran.
Tidak ada proses pencalonan dan lain sebagainya.
Jadi saya berkaca dari arahan beliau saat itu bahwa beliau adalah seorang negarawan.
Jadi intinya loyalitas terhadap NKRI itu jangan terbatas terhadap suatu sekat-sekat.
Tapi berikanlah yang terbaik yang kau miliki.
Dan nanti saat terakhir kan keputusannya juga di beliau.
Saat beliau mengambil keputusan, kita nggak usah berandai-andai.
Tidak usah kita berhipotesa.
Karena memang kita juga bukan pengamat.
Tugasnya pengamat mungkin yang berhipotesa.
Saya hanya menjalankan tugas saja.
Jadi selama Pak Prabowo tidak bilang apa pun, nggak melarang ataupun nggak memerintahkan.
Pak Sandi jalan terus saja ya.
Usaha terus gitu Pak.
Karena politik itu juga sangat cair.
Mengalir dengan kan kita niatkan ini semua sebagai.
Berkontribusi kepada bangsa dan negara.
Saya ini di dunia usaha sudah dapat suatu karunia yang luar biasa.
Saya masuk politik juga beliau yang mengajak.
Saya ingat sekali kata-kata beliau bahwa ini saatnya kamu berkontribusi buat bangsa dan negara.
Di dunia usaha sudah banyak membuat terobosan usaha.
Sudah besar, sudah jadi usaha nasional.
Membuka lapangan kerja bagi 30 ribu karyawan.
Sekarang saatnya lah untuk berkontribusi.
Memberikan yang terbaik buat Bumi Pertiwi.
Jadi Anda tidak mungkin mengkhianati Prabowo Subianto?
Ya nggak mungkin lah.
Kalau beliau memang akhirnya mengambil keputusan, ya ini saya akan konsultasikan sama beliau.
Dan langkahnya tentunya harus terus berkoordinasi dengan beliau.
Oke, tetap berkoordinasi dengan Pak Prabowo.
Selain berkoordinasi dengan Pak Prabowo, kabarnya Anda
Sering diajak diskusi, diajak berkoordinasi dengan Presiden Jokowi soal peluang Anda di Pilpres 2024?
Pak Presiden ini saya kagum ya.
Jadi karena saya kenal Bapak Presiden ini saat di Solo, terus DKI, dan sekarang menjadi pimpinan saya, menjadi atasan saya.
Beliau memanggil berkali-kali.
Banyak bercerita tentang strategi pemulihan pariwisata dan ekonomi kreatif.
Tapi juga bertanya sama saya pandangan-pandangan mengenai khususnya berkaitan dengan keberlanjutan demokrasi, kontestasi, dan pandangan saya seperti apa.
Baik sebelum di kabinet sampai setelah di kabinet.
Tapi saya sangat menghargai.
Karena beliau ini.
Betul-betul melihat bahwa kontestasi demokrasi ini juga bukan hanya bersaing terus bermusuhan gitu, polarisasi.
Tapi konsep yang bersaing terus bersanding itu buat beliau ini menurut saya ini adalah inovasi yang luar biasa.
Mungkin dunia demokrasi yang lebih matang atau lebih dewasa atau lebih tua.
Dari Indonesia juga melihat ini belum pernah terjadi gitu.
Jadi ketemu presiden berkali-kali diajak diskusi, presiden masa nggak pernah tanya Pak Sandi gimana elektabilitasnya tetap tinggi itu jadi cawapres.
Bapak siap nggak? Masa presiden nggak pernah nanya kayak gitu sama Pak Sandi?
Ya, beliau tentunya sebagai presiden bukan pada tempatnya, apalagi saya kan saya pembantu presiden.
Jadi nggak pada tempatnya lah bicara.
karena presiden juga bertanya kepada yang lain
tanya kepada yang lain seperti mbak puan kemudian pak m langga itu ditanyakan kepada semua yang masih gak banyak terpaham
Posisi saya kan pembantu presiden.
Justru karena pembantu presiden.
Menteri, ya pasti beliau hanya senyum-senyum aja. Kita harus bisa mengartikan lah kalau beliau senyum-senyum seperti apa.
Tapi tugas dari beliau kan terus turun di masyarakat.
Terus pastikan solusi yang diperlukan oleh masyarakat.
Bantuan untuk desa wisata A, B, C itu harus jangan hanya di belakang meja.
Harus turun menyapa pelaku UMKM ekonomi kreatif, itu tugas dari beliau.
Karena beliau memang seorang pemimpin yang ada di tengah-tengah masyarakat. Itu.
Itu arahan dari beliau.
Turun ke masyarakat itu kan sekaligus meningkatkan elektabilitas.
Itu adalah satu paket yang berjalan begitu ya.

Yang kami dengar juga selain meminta Anda turun ke masyarakat, Presiden juga mendorong Anda untuk maju terus.
Ya tentunya kalau bagian daripada tugas dan fungsi saya, ya memang itu harus jadi kewajiban.
Kita menghadirkan suatu, misalnya saya ketemu sama pelaku ekonomi kreatif, sebut aja namanya Erwin.
Dia mengalami kesulitan nih.
Dan kalau kita memberikan bantuan, fasilitasi dan lain sebagainya, ya itu merupakan tugas dan fungsi kita.
Nah, nanti dampak itu track recordnya dinilai masyarakat seperti apa, ya ini merupakan tentunya nanti pandangan masyarakat terhadap kinerja kita.
Dan itu plus minusnya nanti akan diukur tersendiri dan mungkin menjadi pertimbangan dari partai politik.
Tapi untuk cawapres cukup tinggi.
Nah, kalau di posisi capres itu elektabilitasnya yang tinggi adalah Ganjar Pranowo, kemudian Anies Baswedan dan juga Prabowo Subianto.
Anda sudah pernah berpasangan dengan Prabowo Subianto.
Di antara tiga tokoh itu kira-kira yang mana yang chemistry-nya masuk?
Saya di 2019 itu.
Berpasangan sama Pak Prabowo itu suatu kehormatan.
Banyak belajar dari beliau dan ya chemistry kita sangat dapat dan beliau sebagai tokoh yang senior banyak memberikan filosofi-filosofi ya.
Dia luas banget kayak ensiklopedia berjalan gitu karena dia banyak baca kan.
Jadi mau sama Pak Prabowo lagi?
Ini kan ditanya satu-satu.
Jadi itu pandangan.
Sama-sama kita di pemerintahan dan kita mengusung keberlanjutan pembangunan karena apa yang sudah dicapai 10 tahun oleh pemerintahan Pak Jokowi ini menurut kami berdua sebuah prestasi, dan walaupun ada nanti penyesuaian, tapi secara tema besarnya adalah keberlanjutan pembangunan dan percepatan.
Untuk pencapaian target-target supaya kita bisa mencapai Indonesia.
Maju, Indonesia Emas 2045.
Sama Pak Ganjar saya belum pernah berpasangan, tapi dari interaksi kami berhubungan baik dan juga ada beberapa program pariwisata yang kita kembangkan. Ganjar dan Kebetulan destinasi super prioritas Borobudur itu ada di Jawa Tengah.
Jadi saya banyak berinteraksi, chemistry-nya juga dapat.
Itu tentunya pernah bermitra 2017 dan walaupun cuma setahun kita berhasil memberikan kontribusi kepada pembangunan DKI saat itu. Sayang saya harus pamit diri dan di 2018 saya mundur sebagai konsekuensi.
Karena di 2018 itu sebetulnya saya tuh nggak perlu mundur.
Tapi saya memutuskan mundur saat itu dan saya sudah memberikan satu kesempatan dan itu kesepakatan bahwa PKS lah yang akan menjadi wakil gubernur.
Karena waktu itu yang pengusungnya adalah Gerindra dan PKS.
Jadi waktu itu sebagai konsekuensi dari pencalonan sebagai wakil presiden, saya juga mundur sebagai wakil gubernur dan memberikan kesempatan.

Di posisi wakil gubernur.
Oke, tapi ini informasi yang kita dapatkan banyak yang memasangkan ada pusaran kekuasaan yang kemudian memasangkan Ganjar dengan Sandi.
Masa Anda itu nggak dengar sih, Mas?
Ya, pasti ada berita yang, tapi kan kalau saya lihat bahwa kontestasi demokrasi ini kembali lagi, kembali kepada suatu filosofi.
Pertama, filosofinya ini dua nih. Keberlanjutan pembangunan atau perubahan, kan seperti itu.
Pak Ganjar dan saya mungkin ada di satu pilar yang memperjuangkan keberlanjutan pembangunan, percepatan dan lain sebagainya.
Mungkin juga selain sama Pak Prabowo, karena pola pemikiran kita sama dan kita ada di dalam satu.
Klaster ya, klaster yang sama tentang keberlanjutan itu sah-sah saja para pengamat untuk berpendapat seperti itu.
Tapi sekali lagi itu adalah ranahnya partai politik yang nanti akan menentukan.
Oke, kalau soal Ganjar dengan Sandi Anda nggak masalah karena itu bagian dari continuity ya, keberlanjutan pembangunan.
Tapi kalau dengan Anies Baswedan bagaimana?
Karena posisi sekarang Anies Baswedan kan dicerminkan ataupun dipersepsikan sebagai oposisi.
Lawan dari pemerintah membawa slogan koalisi perubahan.
Nah, ini yang mesti kita pelajari dulu perubahannya apa ini.
Karena kalau perubahannya itu harus betul-betul, kalau dulu di DKI ya kita memang koalisi perubahan.
Kita memperjuangkan beberapa posisi yang memang ingin mengubah arah pembangunan DKI saat itu.
Dan kali ini kalau di.
Pilpres kami melihat bahwa justru keberlanjutan dan percepatan pembangunan.
Jadi nggak masuk ya?
Ya, kalau kita lihat mesti dipelajari dulu itu perubahannya di bidang apa.
Kalau di bidang ekonomi saya sangat tidak setuju karena ekonomi kita sekarang dalam trajektori yang sangat baik gitu loh.
Kalau justru percepatan dan keberlanjutan dalam koridor, mungkin itu bisa ada kesamaan titik pandang.
Tapi kalau tidak ya ini harus duduk dulu.

sekali lagi kita gak usah berandai andai lah
Ini ranahnya partai politik.
Intinya pada ujungnya pimpinan partai politik ini punya posisi sebagai negarawan.
Mereka akan memilih yang terbaik pasangannya dan siapa pun harus siap dinominasikan atau siap juga tidak dinominasikan.
Oke, jadi memasangkan kembali Anies Sandi itu agak sulit karena informasi yang kita dapatkan setelah Pilgub DKI hubungan Anda berdua kurang bagus gitu.
Kurang harmonis gitu Pak Sandi.
Sangat harmonis ya kita ya.
Jadi kalau dipasangkan lagi, kalau harmonis mau?
Kita bersahabat, tapi kan ini ranahnya partai politik.
Apalagi kalau partai politik ini mengusung ada perbedaan, yang satu perubahan, yang satu ada keberlanjutan.
Kalau change itu seperti apa?
Nah, ini kan nggak bisa kita tawarkan kepada masyarakat sesuatu yang.
Yang rancu, harus jelas kita komunikasinya kepada masyarakat, calon pemilih kita, platform apa yang kita usung.
Nah, waktu di Pilpres 2019 jelas platform kita Indonesia Adil dan Makmur. Dan sebagian diadopsi karena kita sekarang menjadi bagian dari pemerintahan Indonesia Maju.
Pimpinan Bapak Presiden Jokowi.
Nah, nanti yang di 2019 juga partai politik itu kan tentunya akan.
Menentukan dulu platform.
Siapa nominasi presiden, siapa nominasi wakil presiden, tapi ini nih platform yang mereka akan usung.
Ini nih kisi kisinya dari segi bagaimana penciptaan lapangan kerja, ekonomi apa yang didukung.
Bagaimana dengan hilirisasi? Terus atau berhenti?
Bagaimana dengan IKN? Bagaimana dengan kebijakan lain?
Nah, ini yang harus disetujui dulu.
Kalau disetujui dan kita bisa sepakati.
Tanda tangan, baru pilih nominasi presiden sama wakil presidennya siapa, kan begitu konsepnya.
Oke, tampaknya Anda sangat berhati-hati sekali nih bicara soal hubungan dengan Anies Baswedan.
Berarti hubungan Anda dengan Anies dipengaruhi oleh kondisi politik hari ini ya?
Oleh poros politik hari ini, Pak Sandi?
Nah, kita persahabatan selalu kalau kita lihat di level.
Karena politik itu tidak pernah tentang pribadi.
Kita hubungannya sangat baik.
Tapi kalau kita lihat kan.
Ya, yang mengamati secara keseluruhan itu selalu membawa ini ke dalam suatu sekat-sekat politik.
Buat saya itu politik ini justrunya harus dijadikan sebagai wahana bagi kita untuk mengadu gagasan kita.
Mengadu pemikiran kita dan tidak pernah tentang hubungan pribadi.
Terakhir Pak Sandi.
Kalau nanti partai politik akhirnya memutuskan.
Anda tidak bisa maju ataupun tidak memilih Anda sebagai kontestan pada kontestasi Pilpres 2024.
Apa yang akan dilakukan oleh Sandiaga Uno kalau tidak bisa bertarung di kontestasi Pilpres 2024?
Yang pasti nggak akan ngambil kerjaannya Nana.
Nah, kemarin udah coba jadi host.
Tapi kan udah menang penghargaan.
Udah berhasil itu.
Tapi saya akan terus berkontribusi kepada bangsa dan negara.
Dan saya melihat bahwa ruang.
Berkontribusi itu nggak sempit tapi sangat luas.
Jadi saya menyadari bahwa Pilpres 2024 ini miliknya anak-anak muda yang tadi.
Dan ini saatnya yang muda juga menawarkan gagasan.
Karena mereka-mereka ini, BEM dari Universitas Pancasila,
Dan kalau dari segi.
Pilihan mungkin dari daftar pemilih.
Yang akan menentukan.
Juga dari kaum perempuan yang sekarang ini semakin aktif.
Menjadi garda terdepan dalam pembangunan bangsa.
Saya akan tetap berjuang, berkontribusi kepada bangsa dan negara.
Dalam mungkin kapasitas yang lain.
Tapi pengetahuan saya di bidang ekonomi.
Untuk memberikan suatu inovasi.
Dan membawa kemajuan bagi bangsa.
Akan terus berlanjut.
Oke, terakhir sekali saya tadi belum menanyakan ini.
Sampai kapan pun Anda tidak akan keluar dari Gerindra.
Saya akan terus berkhidmat di Partai Gerindra.
Dan saya akan mematuhi apa pun keputusan.
Tapi kalau Pak Prabowo memutuskan yang lain.
Tentunya akan saya ikuti.
Dengan segala konsekuensinya.
Karena itu merupakan arahan dari beliau sebagai ketua umum.
Jadi Anda akan tetap di Partai Gerindra.
Apa pun keputusan Prabowo Subianto.
Ya, keputusan Pak Prabowo.
Tentunya harus kita maknai sebagai keputusan yang terbaik.
Bagi bangsa dan negara.
Dan saya akan ikut dengan arahan beliau.
Saya yakin bahwa Pilpres 2024 ini keberlanjutan ekonomi dan pembangunan yang sudah dilakukan 10 tahun ini.
Akan menjadi mungkin titik percepatan dari pembangunan kita.
Dan keputusan partai-partai politik yang nanti akan mengambil sikap di bulan Oktober dan bulan November tahun depan.
Akan mencerminkan itu.
Dan saya sangat optimis bahwa Indonesia akan melalui kontestasi demokrasi ini.
Dengan super KPI-nya bagus.
Apa pun keputusannya nanti kita tunggu bersama.
Masih akan kita lihat beberapa bulan ke depan ya.
Karena politik sangat dinamis sekali.
Dan everything is possible.
Semuanya sangat mungkin.
Kita tidak tahu apa yang terjadi nantinya.
Terima kasih sekali Pak Sandiaga Uno sudah menjawab beragam pertanyaan.
Yang mungkin bukan hanya di kepala saya.
Tapi di kepala banyak orang.
Di kepala politisi-politisi lain yang sedang menonton acara ini.
Terima kasih sekali Pak Sandiaga Uno atas.
terima kasih mbak nana
Kepada Political Show malam hari ini.
Dan itu tadi jawaban-jawaban dari Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Dan setelah ini.
Kita akan mengulasnya bersama dengan Hasan Nasbi.
Bagaimana peluangnya di kontestasi Pilpres 2024.
Kita harus jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.